Saudara, Partai Nasdem menyatakan sikap menerima hasil pemilu yang telah diumumkan KPU Rabu malam.
Ketua Umum Nasdem Surya Paloh juga mengucapkan selamat pada para pemenang pemilu termasuk Capres-Cawapres Prabowo Gibran.
Meski demikian, Paloh juga menyinggung upaya Timnas Amin yang akan mengajukan gugatan ke MK.
Kedua, Partai Nasdem mengucapkan selamat kepada seluruh partai politik peserta pemilu legislatif tahun 2024.
Beserta dengan ketiga pasangan calon yang telah mengikuti kontestasi pemilihan presiden pada pemilu 2000.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Kelima, Partai Nasdem mengajak seluruh komponen bangsa untuk senantiasa mengutamakan kepentingan bangsa.
Di atas kepentingan golongan atau kelompok di dalam upaya mencari keadilan pasca pemilu.
Kawan-kawan yang besok akan mengajukan, katakanlah dari Timnas Amin untuk ke MK.
Saya pikir kita sepakat dari apa yang saya gambarkan tadi.
Kehormatan kita untuk upaya mencari keadilan, upaya untuk mengevaluasi, memperbaiki.
Dari sesuatu yang kita anggap perlu untuk dilakukan, saya pikir itu tetap harus berjalan sebagaimana mestinya.